Kamu udah bisa keluar rumah?
Udah, emangnya kenapa?
Kemarin kamu kan mules mules.
Ih, udah sembuh tau.
Kurang jauh, cuy.
Halo, assalamualaikum Mi.
Iya atuh Mi.
Biasanya kalau dia sampai mojok begitu telepon.
Pasti dari bininya.
Ya, dibilangin kagak percaya.
Kalau gua bener, segelas ya dawet.
Sorry cuy, aku gak suka taruhan.
Masya Allah, Mi.
Ini bukan taruhan, tebak-tebakan.
Taruhan sama tebak-tebakan beda.
Berhubung gue yang menang.
Gue yang bawa ya.
John, bikin aja dulu.
Ntar gue balik lagi.
Terus yang ini apaan, Jak?
Kenapa nggak sama Obet?
Kang Tisnanya mau ngojek.
Apa mau jadi wartawan?
Mas Pur lagi sibuk gak?
Buat Ani, Mas Pur gak pernah ada kata sibuk.
Ih, jemput dong.
Di pengiriman paket.
Siap, tunggu Mas Pur ya.
Demi tugas negara bisa dong.
Habis beli tali rapia, Kang.
Masa buat makan?
Buat ngikat barang, Kang.
Saya mau mudik pulang ke Bandung.
Pulang ke Bandung.
Anterin akunya dulu ya.
nanti aku nangis ya
Ya.
Mau nganterin cencennya dulu.
Jadi ke mana nih, Mbak?
Bentar deh, ini saya juga bingung.
Jalan aja dulu, Bang.
Kamu udah bisa keluar rumah?
Udah, emangnya kenapa?
Kemarin kamu kan mules mules.
Ih, udah sembuh tau.
Pegangan.
Maaf ya, kemarin aku gak jadi nemenin Mas Pur kondangan.
Nah, nggak apa-apa.
Nanti kalau ada kondangan lagi, aku temenin deh.
Lain kali kita aja yang kirim undangan.
Ih, apaan sih?
Listrik di rumah lu masih mati, Tat?
Masih be, mana lagi banyak orderan.
Makanya ini Tati mau ke rumah emak.
Di rumah emak lu kagak mati.
Katanya sih enggak.
Di rumah Babe mati.
Iya, gue juga kaget.
Tadi pagi pas gue mau buang air.
Eh, kagak ada airnya gara-gara listrik mati.
Gue masih punya air seember di WC.
Gue denger lo dipecat, Kang.
Bukan dipecat, Mot.
Kalau kata manajer saya mah istilahnya dirumahkan.
Bukan lo gak punya rumah, Kang?
Harusnya lo dipulangin ke kontrakan, Kang.
Kang Amin beneran mau pulang kampung?
Saya udah ngeberesin barang.
Tapi bener kan buat ikat barang?
Bukan buat ikat leher.
Assalamualaikum, Mak.
Lama. Bukan gara-gara gua, Mai. Iya, Be.
Lah, belum semua. Kenapa kagak sekalian?
Susah bawanya, Mak.
Ojek, makanya nggak ada yang bantuin bawa.
Oh, seperti itu. Yaudah deh, emak aja yang bantuin.
Mai, Mami. Nggak usah, biar gua aja.
Ntar lu capek lagi.